Pembatasan aktivitas dari sektor komersil seperti restoran, pusat perbelanjaan, dan pariwisata.
Dianggap dapat mengurangi produksi sampah.
Namun di sisi lain, terdapat peningkatan sampah dari rumah tangga.
Karena perubahan pola konsumsi masyarakat di tengah PSBB.
Di ibu kota misalnya, saat masyarakat membatasi diri dengan hanya melakukan aktivitas di rumah,
Masyarakat pun memenuhi kebutuhan konsumsi dengan belanja daring.
Dampaknya, timbunan sampah seperti sisa plastik pembungkus, kemasan makanan, dan plastik sekali pakai mengalami peningkatan.
Menurut data sampah masuk ke TPST Bantar Gebang, volume sampah dalam 3 bulan terakhir justru mengalami penurunan.
Namun komposisi sampah berubah menjadi lebih banyak sampah plastik.
Saya catat jumlah sampah yang dikirim ke Bantar Gebang.
Setiap hari rata-rata ya.
Jadi ada penurunan yang cukup signifikan dari 9.500-an menjadi 7.000.
Jadi kurang lebih 2.400 ton per hari itu berkurangnya.
Secara sekilas di tempat-tempat TPS kami memang menunjukkan perubahan komposisi.
Secara jumlah tadi berkurang, tetapi komposisinya juga bergeser.
Lebih secara sekilas kelihatannya memang kemasan lebih mendominasi.
Artinya plastik lebih mendominasi saat ini ya dibanding sebelumnya.
Kita akan melakukan terus pengamatan pengamatan dan melakukan penyesuaian penanganan.
Apabila nanti kita temukan bukti-bukti yang signifikan.
Analisa Dinas Lingkungan Hidup Jakarta tersebut didukung kajian Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia.
Dalam survei yang dilakukan LIPI terhadap 715 responden,
Pada 20 April hingga 5 Mei 2020.
Terdapat peningkatan sampah plastik selama pandemi.
Sampah plastik tersebut sebagian besar disumbang oleh aktivitas belanja daring.
Jika sebelum PSBB para partisipan survei hanya membeli produk secara daring.
Sebanyak 1 hingga 5 kali dalam satu bulan.
Kini melonjak menjadi 1 hingga 10 kali dalam satu bulan.
LIPI juga mencatat selotip, plastik, dan bubble wrap merupakan pembungkus yang paling sering digunakan untuk produk belanja daring.
Jumlah sampah plastik dari pembungkus paket di Jabodetabek mengungguli jumlah sampah plastik dari kemasan yang dibeli.
Bahkan plastik yang sebelumnya bisa dipakai kembali oleh konsumen.
Kini cenderung langsung dibuang karena khawatir terpapar virus COVID-19.
Semuanya hampir mengandung plastik yang didominasi bungkus plastik, selotip, dan bubble wrap.
Namun demikian memang secara umum setengah dari rumah tangga ini mengalami peningkatan sampah plastik.
Terutama plastik kemasan dan pembungkus plastik yang kalau misalnya.
Sebenarnya kita bikin dua sih, kalau misalnya satu lagi.
Yang di nasional itu bahkan 2 kali lebih tinggi pembungkus plastiknya.
Kemungkinan jumlah sampah plastik nanti akan lebih banyak menumpuk di landfill dibandingkan yang ada.
Paling tidak ya kita ngambil sisi positifnya dulu.
Kemungkinan sampah akan lebih banyak terkumpul di TPA, di tempat pembuangan akhir sampah, dibandingkan di lingkungan.

Peningkatan transaksi terbesar adalah kebutuhan primer seperti makanan, minuman, personal care seperti hand sanitizer dan masker.
Pembelian makanan dengan jasa transportasi daring juga meningkat.
Kenaikan pesanan makanan signifikan dialami jenis makanan ringan atau camilan.
Dampak belanja daring dan pesan antar serta membungkus makanan ini korelatif dengan peningkatan sampah plastik.
Persoalan meningkatnya sampah plastik di tengah pandemi adalah sebuah hal yang mau tidak mau kita harus hadapi.
Tapi kita masih punya pilihan.
Setidaknya jika kita tidak mampu melepaskan diri dari ketergantungan terhadap plastik, kita masih bisa menguranginya.
Dengan memilih kemasan yang ramah lingkungan.
Atau mengurangi kemasan plastik untuk produk sekecil ini.
Juga kita bisa memilih menjadikan satu makanan yang kita pesan sehingga tidak perlu menghasilkan sampah sebanyak ini.
Yogi Tujuliarto, Wahyu Ramadan.
Jakarta.